Juli 2020, Kebun Binatang Semarang Zoo yang ada di kawasan Mangkang, Kota Semarang
Telah kembali dibuka setelah lebih dari 3 bulan ditutup karena pandemi COVID-19.
Meski harus merangkak dari nol, Semarang Zoo mau tidak mau harus beroperasi kembali.
Untuk memulihkan ekonomi seluruh sektor yang ada di dalamnya.
Kesulitan pengadaan logistik untuk satwa menjadi salah satu problem.
Yang dihadapi Semarang Zoo selama masa pandemi.
Akibatnya kebun binatang terlihat tidak terawat dan tidak terurus.
Tidak adanya pemasukan selama ditutup membuat pemerintah Kota Semarang.
Sebagai pemilik harus memutar otak, mencari cara mempertahankan kebun binatang.
Yang memiliki koleksi satwa sebanyak 288 ekor dengan 70 spesies.
Tak hanya satwa yang dipikirkan, namun juga para pekerja dan
yang menggunakan kebun binatang
Yang menggantungkan hidupnya dari keberlangsungan kebun binatang.
Untuk operasional selama sebulan, Kebun Binatang Semarang Zoo.
Membutuhkan dana sedikitnya 200 juta rupiah.
Jika dihitung dari harga tiket masuk sebesar Rp20.000 saat hari biasa.
Dan Rp25.000 saat akhir pekan, berarti dibutuhkan jumlah pengunjung.
Rata-rata 10.000 orang setiap bulannya agar dapat menutup biaya operasional.
Sementara selama dibuka 2 pekan, jumlah pengunjung baru 3.000 orang.
Tapi alhamdulillah kami yang ada di Semarang Zoo ini punya.
Ini merupakan badan perusahaan yang ada di pemerintah kota.
Kita punya cadangan dana di perusahaan yang bisa kita pakai untuk.
Melakukan pembiayaan-pembiayaan minimal selama tutup kemarin.
Termasuk biaya untuk satwa, makan satwa.
Persoalan logistik yang dialami Kebun Binatang Semarang Zoo.
Mendapat perhatian dari sejumlah pecinta satwa di tanah air.
Yang tergabung dalam komunitas Wildlife Figure.
Komunitas ini memberikan donasi atau bantuan.
Pakan satwa berupa daging sapi untuk hewan jenis karnivora.
Karena kita mencintai hewan, kita merasakan zoo itu betapa berat.
Karena tidak ada pengunjung, tapi mereka harus ada tetap kewajiban.
Untuk memberikan pakan kepada hewan-hewannya.
Dan juga pekerjaannya. Pekerjaannya harus digajikan.
Betul, jadi kiper-kipernya, perawatnya gitu juga digaji dan juga.
stop kasih makan ya

Betul. Makanya kita mengumpulkan.

Kemarin, betul, dari teman.
alhamdulillah hasilnya kita salurkan salah satunya ke semarang

Sejak 2017, Semarang Zoo dijadikan Badan Layanan Umum atau BLU.
Oleh pemerintah Kota Semarang dengan bentuk perseroan terbatas.
Dari mekanisme ini, Semarang Zoo sudah harus dapat mengelola.
Dan memenuhi kebutuhan rumah tangganya sendiri.
Tanpa subsidi dari pemerintah Kota Semarang.
Damar Sinuko, Semarang, Jawa Tengah.
dan marsi nuko semarang jawa tengah